Setangkai mawar merah diberikan Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kota Jambi,
Kepada dua pasien di RSUD Abdul Manap, Kota Jambi, Senin pagi.
Pasien bernama Sujarniwati dan Ahmad Budi Santoso ini dinyatakan sembuh dari COVID-19.
Selain mendapat bunga, keduanya juga mendapat hadiah berupa perlengkapan sholat dan bahan pokok.
Sebelum dinyatakan bebas corona, Sujarniwati sempat menjalani perawatan selama 57 hari.
Sementara Ahmad Budi Santoso dirawat selama 37 hari.
Meski diperbolehkan pulang, Ketua Gugus Tugas Percepatan Penanganan COVID-19 Kota Jambi.
Meminta keduanya melakukan isolasi mandiri selama 14 hari.
Setelah 14 hari nanti sama seperti kita semua.
Mereka sudah sehat dan tidak usah perlu takut. Itu pesan kami.
Dan kepada kedua saudara kami untuk betul-betul menjalankan protokol kesehatan.
Jangan melepas masker dan lain sebagainya. Itu pesan.
Selain Sujarniwati dan Ahmad Budi Santoso, ada satu pasien COVID-19 lainnya yang dinyatakan sembuh.
Sehingga total 3 pasien di Kota Jambi dinyatakan sembuh.
Sementara itu 15 pasien masih dirawat di ruang perawatan khusus penanganan COVID-19 RSUD Abdul Manap, Kota Jambi.
Lima di antaranya masih menunggu hasil swab kedua dari laboratorium Kemenkes di Jakarta.
Arven Kennedy, Kota Jambi.